Allah itu kan maha pengampun.
Dan berdoa sama Allah.
Oh, gitu ya, Boy?
Kalau misalnya udah kelewatan.
Yaudah deh kalau gitu mama.
Yaudah, Mama akan memberanikan diri.
Untuk minta maaf.
Tante rempong ini kenapa sih gak angkat telepon gue?
Masa iya jam segini dia udah tidur?
Gak mungkin lah.
Kok aku jadi ketakutan kayak gini ya?
Takut bener bener dicerain sama papa.

Ini.
Mendingan aku tanya sama Boy.
Mama cantiknya tuh harus gimana?
Soalnya kan Boy kan otaknya cerdas.
Tanya Boy aja deh.
Nanti.
Kalau ada telepon masuk lagi.
Kamu angkat. Tapi kamu jangan.
Ngomong banyak-banyak. Kamu cuma halo.
Hah? Pura-pura jadi istri juragan? Mau?
Tapi pura-pura aja. Ah, iya pura-pura aja. Tuh dia telepon lagi tuh. Nah, dia telepon lagi nih. Kamu angkat ya. Pakai speaker. Speaker. Saya mau dengar soalnya.
Halo, Tante cantik. Halo. Tante, tante baik-baik aja kan? Kok jawabnya cuma kayak gitu aja ya?
Lagi flu. Oh, tante lagi sakit. Maaf ya tante, jam segini Adriana ganggu tante. Adriana cuma galau.
Bantuin Adriana ya, Tante. Jadi kalau misalkan ditanya sama Boy, Tante jangan bilang ide Tante.
Pengen ceraiin papanya Boy itu dari Adriana. Bilang aja kalau itu idenya tante. Ya tante ya.
Adriana gak mau kalau Boy itu jadi ilfil sama Adriana. Iya. Tante udah ngantuk? Iya.
Ya udah deh, maaf ya Tante, Adriana ganggu Tante. Adriana cuma mau ngomong itu aja. Makasih ya.
Tante, selamat istirahat. Saya masih jadi pura-pura istri juragan lagi. Udah cukup, Sri. Makasih ya. Nanti.
Kalau ada apa-apa panggil Sri lagi ya. Siap membantu. Sering-sering aja. Makasih ya, Sri. Makasih.
Aneh banget sih.
Ini kan belum malam banget.
Kok udah ngantuk aja nih Tante Rempong?
Mama ini bener-bener kelewatan ya.
Kok bisa bisanya ngelakuin seperti itu?
Gue harus kasih pelajaran sama.
Ada pesawat apa aja ya?
Sebentar ya, gue cek dulu.
Ada nih, Angel, tapi tinggal satu.
Iya, aku mau pesen yang itu.
Apa sih yang nggak bisa di zaman internet kayak gini?
Apalagi gue punya temen.
Orang maskapai penerbangan.
Nah, gitu dong.
Kalau gitu, gue mau pesen kursinya sebelah kursinya Boy Wirawan.
Oke, gue tanyain dulu ya.
Mama tuh sebenarnya mau ngaku kesalahan mama sama papa.
Terus si papanya marah banget sama mama.
Jadi mama takut lah.
Kenapa anak ganteng mama mendadak jadi tukang parkir?
Terus, terus, terus.
Gubrak aja baru tahu.
Mama tuh curhat nih sama kamu, Nak.
Supaya kamu tuh kasih mama saran.
Soalnya yang mama tahu si Boy itu gak cuma ganteng, tapi juga cerdas.
Juara olimpiade matematika.
Juara bela diri.
iya sih mat
Mana sarannya?

Iya sih, Ma. Cuman kan kalau saran-saran soal masalah kayak gini.
Sih kan Boy belum punya pengalaman.
Boy belum nikah.
Atau enggak Boy cepet aja kali ya nikahnya.
Kamu itu bener juga sih.
Eh, bukannya kamu kan suka browsing browsing gitu kan?
Siapa tahu kan kamu suka baca baca, ya kan?
Terus siapa tahu kamu bisa baca baca yang masalahnya ya nyerempet nyerempet kayak masalah masalah mama gitu.
Gak baca kayak gitu.
Tapi mama nanti gak marah kan?
Ya enggak lah.
Kok mama harus marah?
Mama yang minta tahu.
Ya gak mungkin mama marah.
Udah deh.
Boy sih.
Seinget boy sih, Ma.
Waktu Boy lihat Al-Quran, baca Al-Quran, katanya sih gini.
Allah itu tidak memberikan petunjuk kepada orang-orang yang melampaui batas bagi pendusta.
Waduh, gimana dong nih?
Berarti mama udah kelewatan dong sama papa.
Ma, Allah itu kan maha pengampun.
Coba mama minta maaf sama papa dan berdoa sama Allah.
Oh, gitu ya, Boy?
Kalau misalnya udah kelewatan, bisa balik lagi.
Udah deh kalau gitu mama.
Yaudah, Mama akan memberanikan diri untuk minta maaf sama papa.
Sampai mama jangan lupa baca.
Makasih ya, Boy.
Iya, buruan, Ma.
Kamu juga doain biar papa gak marah.
Mama Boy ini bener-bener keterlaluan.
Masa pura-pura minta cerai?
Kayak gituan kok dipakai bercandaan.
Gak boleh, itu kan dosa.
aduh ya allah
Bismillahirrahmanirrahim.
ya alumni dua sore tangan